Presiden Joko Widodo telah mengumumkan wajah baru di kabinet barunya.
Berikut profil lengkap calon menteri yang ditunjuk Jokowi di Kabinet Indonesia Maju.
Yang pertama adalah calon Menteri Sosial Tri Risma hari ini.
Jabatannya adalah Wali Kota Surabaya dari tahun 2010, 2015, 2016 hingga sekarang.
Dan jika ia nanti akan dilantik, ia akan digantikan oleh PLT dan pejabat sementara.
Untuk posisi wali kota Surabaya.
Kemudian dia juga pernah menjadi Presiden United Cities and Local Government Asia Pacific 2018 hingga sekarang.
Ia juga Ketua DPP PDI Perjuangan bidang Pendidikan dan Kebudayaan.
Dari tahun 2019 hingga sekarang.
Kita tahu bahwa sepak terjang dari Tri Risma hari ini cukup banyak di bidang tata kota.
Dari mana dia juga mendapatkan banyak penghargaan internasional.
Tentunya ini menjadi alasan tertentu bagi Presiden.
untuk menjaga kepentingan dan kepentingan di dunia
untuk menunjuk risma
Akan fokus nantinya dalam bidang pendidikan, kesehatan, dan pelayanan publik.
Dan tentunya perbaikan data penerima bantuan sosial pasca.
Adanya Menteri Sosial sebelumnya, Juliari Batubara yang terkena kasus korupsi bantuan sosial.
Kita bergeser ke Sandiaga Uno atau Sandiaga Salahuddin Uno.
Atau Bang Sandi yang kerap kita panggil.
Yang merupakan jabatan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dan Wakil Dewan Pembina Partai Gerindra.
Partai oposisi atau partai yang berseberangan dengan Jokowi pada Pilpres tahun lalu.
Dan juga mantan rival ya.
Cawapres yang bersandingan dengan Prabowo Subianto.
Dan dua-duanya masuk dalam Kabinet Indonesia Maju.
Atau Jokowi Maruf Amin.
Untuk tahun.
Pada kabinet saat ini?
Dan ia sekarang menduduki.
Akan dilantik jadi.
Menggantikan sebelumnya Wisnu Tama.
Kemudian Budi Gunadi Sadikin.
Jabatannya staf khusus Menteri BUMN 2016.
dua ribu enam belas hingga tahun dua ribu tujuh belas
Dirut PT Inalum 2017.
Dan juga Wakil Menteri BUMN.

Budi Gunadi Sadikin juga merupakan
Pemulihan ekonomi nasional.
Dan ia berjanji akan fokus.
Dalam pelayanan kesehatan publik.
Untuk pandemi saat ini.
Di tanah air yang sudah berlangsung.
Dari bulan Maret 2000.
Dan kemudian Yakut Kolil Komas.
Jabatannya Wakil Bupati Rembang.
Ketua GP Ansor 2000.
dua ribu sebelas hingga sekarang
Anggota DPR RI fraksi PKB.
Dari tahun 2014 hingga sekarang.
Yakut ini juga akan nantinya fokus terhadap.
Bagaimana kehidupan
Bertoleransi.
Di tanah air.
Seperti paket berita sebelumnya telah dijelaskan.
Ia menyatakan bahwa.
Tidak ada agama yang satupun yang akan.
Dan tidak menjadi alat politik.
Di tanah air.
Sakti Wahyu Trenggono.
Jabatannya Komisaris PT Teknologi Riset Global.
Hingga tahun 2016.
Ia juga mantan bendahara.
Tim kampanye nasional.
Dari Jokowi Maruf Amin?
Ketua Umum Asosiasi Pengembang Infrastruktur.
dua ribu lima hingga tahun dua ribu enam belas
Ia juga pernah.
Menjabat sebagai Wamenhan.
Dan sampai saat ini ya,
Yang terakhir ada Muhammad Lutfi.
Jika Anda mungkin melihat di media sosial.
Kemudian Erick Thohir.
Dan juga Sandiaga Uno.
Bersama istri dari Sandi.
Menduduki posisi menteri.
Di Kabinet Jokowi Maruf Amin.
Ia juga merupakan mantan Kepala BKPM.
Dubes Indonesia untuk Jepang 2019.
Dan juga Dubes Indonesia.
Untuk Amerika Serikat.
Tentunya banyak sepak terjang.
Perdagangan karena pernah.
Mengisi posisi menteri.